Akibat kekeliruan data kedatangan Harun Masiku.
Yasonna bersumpah kalau dia tidak mengenal Harun Masiku.
Walaupun berada dalam partai yang sama, Yasonna mengaku baru mengetahui sosok Harun setelah ada kasus suap dan mengenalnya hanya dari foto.
Pasalnya, ia belum menjadi pengurus DPP PDIP pada pemilu Bahkan itu Tempo baru mendapat 13.
Lalu. Saudara kenal dengan Harun Masiku?
Saudara kenal dengan Harun Masiku?
Sama sekali tidak. Ya, terlepas apa saudara.

Mukanya fisik juga tidak pernah, hanya fotonya.
Kenapa Bapak, Pak Menteri yang sangat saya hormati, menyangkal bahwa Masiku itu adalah sahabat Bapak?
Ini tahu dari mana dulu, Ben? Ini.
Loh, sama.
Beliau ini kan masuk dalam tim hukum toh.
Mas Desmond, Pak Ketua.
Janganlah bohong di siang hari bolong.
Proses caleg dan lain-lain itu saya belum DPP, Pak Ben.
Saya belum DPP.
Jadi jangan ada pretensi yang tanpa data, tanpa apa namanya.
Jadi kita itu DPP baru sesudah kongres yang ini.
Interupsi, Pak.
Harun Masiku adalah salah satu dari empat tersangka yang ditetapkan KPK.
Atas kasus dugaan suap terhadap Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Dalam pergantian antar waktu pemilihan anggota DPRD Sumatera Selatan.
KPK telah menetapkan politikus PDIP itu sebagai tersangka sejak 9 Januari 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.